Jadi Sumarno ini sempat diminta oleh pihak kepolisian untuk bersaksi.
Tapi kemudian Sumarno sempat kecelakaan dan kemarin sempat koma.
Tapi alhamdulillah semalam Sumarno udah mulai sadar.
Dan tadi saat saya mengunjungi Sumarno.
Sumarno sempat menyebutkan satu kata kepada saya.
Dia harus bekerja sama dengan gue.
Atau pengorbanan mama akan sia-sia.
Semua yang mama lakukan buat gue gak ada gunanya.
Bukannya itu lantai ICU?
Elsa mau ketemu siapa?
Apa yang mau dilakuin Elsa di ruang ICU?
Jadi lo pakai nama samaran buat deketin gue lagi?
Asal lo tau ya, gue tuh udah muak banget.
Oke.
Apaan sih? Pas.
Ntar dulu dong, mau ke mana sih?
Ya mau pulang lah, ngapain di sini? Gue udah gak mau berurusan sama lo lagi.
Biar gue bisa ketemu sama lo, Kat. Sekarang gue tanya sama lo.
Kalau gue pakai nama asli, emang lo mau ketemu sama gue?
Enggak, gue gak mau.
Makanan buat Mama Sarah udah.
Dan sekarang gue tinggal bilang ke Mama Sarah soal Sumarno yang sebut nama Elsa.
Mama Sarah pasti nggak bisa berkelit lagi.
Ini apaan sih, sakit tau gak sih, lepas.
Kat, gue cuma mau kita mulai dari awal, Kat.
Gue cuma mau kita baikan.
Aku gak mau.
Please, Kat, kasih gue kesempatan sekali aja.
Gue janji gue bakal bahagiain lo, Kat.
Eh, asal lo tau ya, lo aja tuh gak pernah bayar utang lo ke gue.
Dan gara-gara lo gue tuh dibenci tau gak sih sama teman-teman gue?
Lepasin apaan sih? Sakit tau.
Anda itu nggak bisa dikasih tahu ya?
Lo kenapa rese mulu sih, Yan?
Catherine ini segalanya buat kakaknya.
Jadi sebagai sahabat kakaknya.
Saya pasti akan melindungi Catherine.
Oh, Kak Al, kenapa bilang ada sahabat sih?
Pura-pura kayak bilang pacar.
Biar Jason gak rese lagi ngejar-ngejar gue.
Saya minta Anda pergi dari sini sekarang.
Kak, kak, kak, kak.
Ada yang mau aku tanyain.
Kamu itu segalanya buat Angga.
Kamu itu adik satu-satunya Angga.
Jadi saya mohon sama kamu jangan pernah nyusahin Angga.
Kalau jalan hati-hati dong, Mbak.
Tuh, kamu ketok sana. Oh.
Mah, kok mama gak ngaut ya?
Coba Oma yang ketok deh.
Kamu di sini.
Nanti takut ketumpahan.
Mau ketok dulu.
Ini Mama sama Rena bawa bubur loh buat kamu.
Mama masuk ya.
Enggak kok, cuma masih lemes aja sayang.
Din, ini mama bikinin bubur supaya kamu makan sedikit ya.
Lumayan buat ngisi perut kamu.
Buat ngisi perut kamu supaya lebih fit dan jangan sampai perut kamu kosong ya.
Nih, nanti Rena yang suapin.
nanti rena yang suapin
Udah duduk.
Om cepet sehat ya.
Udah, kamu tungguin mama ya.
Kamu disuapin Rena ya.
Yuk, mama keluar dulu.
Dia tambah lebih enak.
Bentar ya, Nak.
Aku lagi makan bubur dibuatin sama mama.
Dan disuapin sama Rena.
Kamu di mana kok belum pulang?
Ini saya tadi habis jenguk Sumarno.
Habis ini saya mau ke tempat Mama Sarah ya.
Ada yang diomongin nggak sama Sumarno?
Tapi nanti aja saya ceritain ya.
Habis itu kamu istirahat.
Habis dari tempat Mama Sarah, saya langsung pulang kok.
Tadi kayak ada suara perempuan.
Apa masalah lagi sama Catherine?
Kak, aku tadi kan belum selesai ngomong.
Kalnya udah pergi.
Kak, aku boleh nebeng nggak?
Soalnya jam segini tuh susah banget cari taksi.
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
boleh ya kak
Saya beneran lagi banyak urusan.
Katanya mau jagain aku kayak kak enggak.
Saya pergi dulu.
Masih banyak urusan.
Beneran ada urusan.
Atau jangan-jangan cuma bohongin gue.
Mas ikutin mobil hitam yang itu tadi belok.
Apa pun akan gue lakukan.
Agar semua nggak terungkap.
Dan demi pengorbanan mama ke gue.
Iya, kita makan sekarang ya.
Apa Elsa memang mengunjungi orang yang disebut sebut koma tadi?
Segitu gak percaya lo sama istri lo sendiri.
Anda itu siapa?
Ikut campur rumah tangga orang.
Kok tadi bisa ada suara Catherine?
Kok mama malah bangun sih?
Duh, aku malah jadi bikin Rena cemas lagi.
Enak.
Nanti kamu sampai rumah aku tanya ya.
Awas saja kamu sampai macam-macam sama Catherine.
Aku pindah ke kamar Reina.
Mungkin.
Sayang ya.
Selamat Idul Adha ya.
Ya Kak, selamat Idul Adha juga ya.
Hari ini ada acara nggak?
Enggak sih, di rumah aja.
Gue boleh nggak, Nin?
Gue mau main ke rumah lo.
Dalam rangka apa nih tumben?
Ya silaturahmi aja.
Bareng temen gue.
Ya udah, gak apa-apa kali, Kak.
Tapi ya udah datang aja ke rumah.
Sampai nanti ya, Din.
Temen gue bisa nih.
Kita ke rumahnya sekarang yuk.
Yaudah, sekalian gue mau bayar minuman.
Eh, jangan, gue mah ya punya gue sendiri aja.
Eh, gak usah, Liv.
Iya, santai aja.
Kamu ngapain ke ICU?
Gue gak mungkin jujur sama Nino.
Gue harus jawab apa?
Kamu ngapain ke ICU? Sa?
kamu ngapain ke icu
Ambassador.
Kosmetik yang lagi.
Mau ngapain ke sini?
Iya, aku pengen jenguk Adisti, sayang.
Ya Pak, ada yang bisa dibantu?
Saya mau nanya, apa benar di dalam ada pasien bernama Adisti?
Permisi ya.
Ternyata bener ada model yang dirawat di ICU.
Baguslah, Ricky udah ngelindungin gue.
Kalau memang betul kamu ketemu dengan Adisti.
Kenapa kamu pergi nggak pamit?
Kenapa harus diam-diam kayak tadi?
Kamu tuh sadar gak sih?
Sama hubungan kita sekarang ini?
Aku tuh gak nyaman, Nino.
Kamu kenapa sih?
Kenapa kamu tega mikir kalau aku itu yang aneh-aneh?
Mau sampai kapan kamu bersikap kayak gini sama aku?
Kenapa bisa bisanya ada Ricky di sini?
Apa jangan-jangan kamu janjian?
Kamu ketemu diam-diam.
Aku aja nggak tahu kenapa dia bisa ada di sini, sayang.
Gue ke sini emang mau ngejenguk Adisti.
Gue gak ada janjian sama Elsa.
Ya kebetulan aja gue ngeliat kalian berdua di sini.
Kenapa dia ngebuntutin istrinya sendiri?
Sebenarnya rumah tangga apa yang kalian jalanin ya?
Sus, saya mau menjenguk Adisti masih jam besukan ya?
Menit lagi jam besuk selesai ya, Mas.
Oh iya, nanti di dalam jangan lupa pakai baju steril ya, Mas.
Ya, makasih ya.
Tunggu apa lagi?
Percaya sama kamu, Elsa. Aku.
Untung aja tadi Om Martin kirim broadcast message soal Adisti. Jadi Elsa selamat deh.
Om Martin, teman-teman sahabat kita Adisti Nirmala sedang dirawat di ICU Rumah Sakit Sejahtera.
Mohon doanya untuk Adisti supaya cepat sembuh.
Nambah lagi hutang budi lo ke gue, Sa.
Suatu hari lo bakal sadar.
Cuma gue yang peduli sama lo, Sa.
Selamat siang, Pak.
Siang, Pak.
Saya Rafael, temennya Andin.
Saya sudah janjian ketemu sama Andin di sini.
Oke, kalau begitu.
Uya bukain gerbang.
Sambal terasi ikan patin, konfirmasi dulu ke Bu Andin.
Ini bener rumahnya?
Moga banget ya.
Temen lo yang punya rumah pasti orang hebat sih.
Saya udah konfirmasi ke Bu Andin tentang kedatangan Bapak.
Silahkan masuk aja, Pak.
Terima kasih ya, Pak.
Salim dulu dong.
Kalian udah saling kenal ya?
Rena, anaknya Bu Andin tuh sekolah di Kiddy House juga.
Kok gue gak kepikiran ya?
Berarti gue kurang kerjaan banget nih ngenalin kalian.
Selamat Idul Adha, Bu Andin.
Selamat Idul Adha juga.
Eh, silakan duduk duduk.
Terima kasih, Bu Andin.
Rena habis apa? Udah kerjain homework belum?
Nanti aku buat deh.
Iya, jangan lupa dikerjain ya.
Permisi.
Kiki asisten rumah tangga di sini.
Iya, Kiki tuh kerja di sini.
Tapi Kiki sudah kita anggap seperti keluarga sendiri.
Gue juga makin salut sama Kiki, Din.
Kiki itu punya semangat yang besar untuk meneruskan pendidikannya.
Dan lo tau gak nih, Kiki itu pernah menjadi juara favorit para juri dalam pidato bahasa Inggris.
Iya tahu kok, Kak. Kita juga ngerayain bareng-bareng di sini dan malah ditraktir loh sama Kiki.
Hebat kamu, Ki. Saya bangga sama kamu.
Terima kasih, Pak.
Mbak Andin, Kiki ke dapur dulu ya.
Pak dosen, Bu, permisi.
makasih ya mbak andin
Kok kalian bisa kenalan ya? Kenalan dari mana?
Kita kenal pas kita lagi ngambil kuliah S2 nih.
Dunia sempit banget ya.
Bener banget, Bu Andin.
Ada tamu.
Iya ma, dan ternyata Kak Rafael ini temenan sama Miss Olive.
Ah, I see. So
Senang juga saya dengarnya.
Kamu tau gak?
Mau ajak kamu ganti baju.
Habis itu tidur siang.
Jadi nanti sore kamu bangun seger bisa finish your homework.
Iya udah, biar bangunnya seger nanti yuk.
Encus sudah nunggu di kamar kan?
Pamit dulu tapi.
Aku bobo siang dulu ya.
Kalau nanti Pak dosen bocorin hal ini di kampus.
Kalau Kiki ternyata asisten rumah tangganya Mbak Andin.
Kiki harus cari akal, harus cari akal.
Adik aku gak bisa ikut datang.
Enak sama kamu, apalagi sama mama kamu juga.
Tadi Mama juga nanyain sebenarnya.
Kan gak mungkin dipaksa juga.
Aku pengen ke rumah kamu.
Aku pengen ngobrol sama Catherine.
Tapi kamu ingat ya pesan aku satu.
Ya, adik aku tuh masih kekanak-kanakan.
Emosinya juga nggak stabil.
Terus dia juga moodnya swing banget.
Kadang marah, kadang seneng, kadang sedih.
Ya pokoknya semoga aja Catherine nyaman ngobrol sama.

kayanya kurang bagus buat dia

Kantor polisi.
Ya.
Iya, makasih.
Selamat Hari Raya Idul Adha ya, Ma.
Selamat Idul Adha.
Tadi sebelum ke sini.
Saya sempat mampir ke rumah sakit dulu, Ma.
Mama pasti kenal sama Sumarno kan?
Tukang ojek yang mengantarkan makanan ke Andin.
Pada saat pembunuhan Roy.
Jadi Sumarno ini sempat diminta oleh pihak kepolisian untuk bersaksi.
Tapi kemudian Sumarno sempat kecelakaan.
Dan kemarin sempat koma.
Semalam Sumarno udah mulai sadar.
Saat saya mengunjungi Sumarno.
Sumarno sempat menyebutkan satu kata kepada saya.
Diminta oleh pihak.
Untuk bersaksi. Tapi.
Dan kemarin.
Semalam Sumarno udah mulai.
Menurut saya di sini sangat jelas, Mbak.
Dan kejadian yang menimpa Sumarno, saya sangat yakin.
Pasti dia dicelakai oleh seseorang.
Saya ke sini cuman ingin memberitahukan ini kepada Mama.
Supaya mama bisa berpikir lebih matang lagi, berpikir lebih jernih lagi.
Dengan apa yang sudah mama lakukan sekarang.
Ini ada titipan makanan tadi saya belikan.
Andin yang minta saya untuk memberikan ke mama.
Saya permisi ya, Ma.
Mama mau tekankan sekali lagi.
Pelaku dari kejadian ini cuma mama.
Dan mama nggak dibantu satu orang.
memang itu sudah terjadi
Gak ada.
Kita lihat aja nanti penyelidikan polisi seperti apa, Ma.
Saya yakin, sangat yakin, polisi akan menemukan titik terang.
jangan lupa like share dan subscribe
Sampai jumpa.